Razia ini dilakukan untuk mensterilisasi kawasan pasar Tanah Abang dari maraknya lapak pedagang kaki lima.
Sehingga warga Jakarta lebih nyaman dan aman saat merayakan malam pergantian tahun ini.
Gunawan Sugro, Jakarta.